Satu hari menjelang berakhirnya libur panjang tahun baru.
Kepadatan masih terjadi di sejumlah ruas jalan menuju tempat wisata.
Di Pasuruan, arus lalu lintas sempat macet hingga 2 km.
Sementara di Nganjuk, macet libur panjang membuat dua pengendara sepeda motor bertengkar setelah bersenggolan.
Libur panjang tahun baru, arus lalu lintas di Simpang 3 Purwosari Pasuruan Minggu siang masih dipadati sejumlah kendaraan.
Rata rata kendaraan didominasi oleh kendaraan pribadi dan bus pariwisata.
Serta sepeda motor dengan tujuan wisata di Kabupaten Malang dan Batu.
Sedangkan arus kendaraan dari arah Malang menuju Surabaya juga cukup tinggi.
Namun tidak sampai terjadi kemacetan.
Banyaknya masyarakat yang berlibur pada liburan panjang ini mengakibatkan volume kendaraan terus membludak.
Gimana perjalanan dari Surabaya ke Malang ini, Pak? Ya, capek. Tadi di Pandaan macet. Barusan ini di sini pertigaan Purwosari ini juga macet.
Sementara di Nganjuk, akibat kemacetan libur panjang, dua orang pengendara sepeda motor terlibat adu mulut.
Bahkan salah seorang pengendara sempat melayangkan pukulan ke wajah setelah motor yang mereka kendarai bersenggolan.
Keributan bermula saat kedua pengendara hendak berlibur ke tempat wisata.
Namun karena arus lalu lintas padat, keduanya saling serobot hingga akhirnya bersenggolan.
Keduanya akhirnya terlibat pertengkaran.
Beruntung warga segera melerai pertengkaran tersebut.